Akibat membuat stres hingga panik, warga di Kecamatan Sukolilo, Surabaya.
Mengadang ambulans pengangkut jenazah pasien COVID-19 menuju TPU Keputih.
Dalam video yang viral sejak Rabu malam,
Warga meminta sopir ambulans untuk mematikan sirine saat melewati permukiman.
Selain itu, aksi pengadangan ambulans ini juga dipicu ulah arogan.
Segelintir pengantar jenazah yang meresahkan warga.

Sekali masukan-masukan dari masyarakat yang pada intinya mereka resah dengan suara-suara sirine ini.
Terutama di malam hari.
Karena mobil jenazah ini tidak ada jamnya, Pak.
Selain mengadang langsung ambulans,
Warga Keputih juga memasang sejumlah baliho berisi larangan menyalakan sirine.
Di sejumlah titik di sekitar kampung.
Termasuk di depan pintu masuk krematorium TPU Keputih.
Tim Liputan CNN Indonesia.